Plafon ruang rawat inap pasien bedah di Rumah Sakit Daerah Dr. Muhammad Anwar Sumenep ambruk pada Rabu sore.
Kejadian ini menyebabkan sejumlah pasien rumah sakit panik berhamburan keluar dan harus dipindahkan ke ruangan lain.
Inilah situasi di Rumah Sakit Daerah Muhammad Anwar Sumenep, Madura, Jawa Timur beberapa saat setelah ambruknya plafon salah satu ruangan rawat inap bedah di lantai 2.
Pasien sempat menumpuk di luar ruangan karena menunggu proses evakuasi tim medis.
Pihak rumah sakit pun sempat kewalahan mengevakuasi para pasien yang berkerumun di lorong-lorong rumah sakit.
Seluruh plafon di ruangan rawat tersebut ambruk menimpa tempat tidur pasien anak di lantai 2 gedung perawatan anak kelas.

Setelah ada bunyi plafon akan jatuh, pasien langsung panik dan berhamburan keluar dari ruangan.
Pasien kini sudah dipindahkan ke ruang isolasi di lantai bawah di gedung yang sama.
Dugaan sementara, ambruknya plafon ruang rawat inap rumah sakit adalah akibat hujan deras yang menyebabkan plafon basah dan ambruk karena beban yang berat.
Tidak ada korban jiwa ataupun korban luka dalam peristiwa ini.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.